Kita ke informasi selanjutnya.
Tidak puas dengan keterangan para terdakwa,
Ibu korban pengeroyokan dan juga pembunuhan sadis di Sampang, Madura.
Mengamuk saat persidangan berlangsung.
Ibu korban bahkan menangis histeris lantaran
Mengingat anaknya yang tewas secara sadis.
Beginilah puncak luapan emosi ibu korban.
Yang tidak puas dengan keterangan terdakwa.
Yang dianggap memutarbalikan fakta kejadian pembunuhan terhadap anaknya.
Sadiah, ibu korban pembunuhan ini beberapa kali berdiri.
Dan sempat protes saat persidangan tengah berlangsung.
Meski polisi sempat memberikan pengarahan.
Agar tidak mengganggu jalannya persidangan.
Namun ibu korban tetap saja kembali protes.
Setiap kali keterangan terdakwa dianggap tidak sesuai dengan fakta yang dilihatnya.
Pihak keluarga korban bahkan menuding pihak pengadilan.
Dan kejaksaan selaku penuntut umum sudah ada kesepakatan hasil persidangan.
Sehingga keluarga korban menganggap proses persidangan tersebut.
Hanyalah formalitas belaka. Ini saya yakin ini diperjualbelikan. Nah, tolong kepada majelis hakim, jangan hanya semata-mata melihat uang. Kita harus lihat korban, keluarga korban.
Masalah nyawa, andai kata ini anaknya hakim, apa yang dilaksanakan oleh hakim? Mendapat tudingan miring, Kejaksaan Negeri Sampang dengan tegas membantah.
Dalam kasus ini kejaksaan bekerja sesuai dengan tupoksinya.
Di mana jaksa penuntut umum memberikan dakwaan seberat-beratnya terhadap terdakwa.
Bantahan juga dikeluarkan pihak Pengadilan Negeri Sampang.
Pengadilan tidak merekayasa persidangan.
Terbukti persidangan disaksikan langsung keluarga korban dan terbuka untuk umum. Kami tetap sesuai dengan acaranya saja. Opini atau asumsi.
Di luar bagaimana mungkin kita tidak bisa secara menanggapinya karena itu bukan porsi saya untuk berbicara di sini gitu. Sidang kasus pembunuhan berencana yang mendudukan 4 terdakwa di antaranya.
Ruspandi, Abdussalam, Juhar, dan Sohib ini.
Akhirnya ditutup dan dilanjutkan pekan depan.